Alfian Raharjo kembali menjumpai Anda di segmen Morning Tips pagi kali ini.
Nah, kalau Anda misalnya ini adalah tanggal-tanggal tua misalnya.
Nggak mau jajan, tapi kita ingin buat camilan.
Nih, saya akan mengajak Anda untuk membuat sesuatu yang lezat.
Praktis dan yang pasti juga tetap lezat.
Nah, untuk membuat sandwich kulit lumpia ini.
Bahan-bahan yang kita butuhkan, kulit lumpia.
Kemudian kita butuh juga margarin.
Keju slice atau lembaran-lembaran keju.
Keju cheddar yang kita parut.
Dan nanti kita butuh stroberi buat garnisnya.
Oke, langsung aja kita buat sandwich kulit lumpianya.
Yang pertama kita lakukan, kita ambil kulit lumpianya.
Kemudian kita letakkan.
Kemudian kita gunting di bagian tengah bawahnya.
Sampai dengan di bagian tengah atau poros dari kulit lumpia ini.
Selanjutnya kita ambil satu lembar keju.
Slice.
Kita letakkan di sini.
Terus kemudian kita ambil selai coklatnya.
Kemudian kita ambil keju cheddar yang sudah kita parut.
Baru pisangnya kita tata di bagian paling bawah.
Kenapa pisang saya letakkan di bawah?
Karena nanti ketika nanti kita akan melipat-lipatnya.
Nanti pisangnya tidak berantakan.
Baru kemudian kita lipat.
Pertama, bagian yang ada kejunya ini kita lipat ke bagian yang ada coklatnya.
Atau selai coklatnya.
Kemudian kita lipat kembali ke keju parutnya.
Sambil kita tekan-tekan.
Baru kemudian kita lipat ke bagian pisangnya.
Nah, seperti ini.
Selanjutnya, kita panaskan wajan.
Biarkan sampai margarin ini meleleh begitu ya.
Baru kemudian adonan ini kita panggang di atasnya.
Kita panggang sampai kita tekan-tekan.
Sampai dengan adonan menjadi kecoklatan dan sedikit kering.
Oke, ini sudah kita goreng sampai berwarna kecoklatan.
Nah, buat Anda yang mungkin belum mencatat kira-kira tadi bahannya apa saja.
Dan bagaimana cara pembuatannya? Yuk kita tonton yang satu ini.
Sudah dicatat semua bahan-bahannya.
Sekarang waktunya kita icip-icip.
Sandwich kulit lumpia yang sudah kita buat tadi.
Perpaduan pisang, coklat, keju, kulit lumpia yang crispy.
Nggak ada salahnya ya kalau dicoba nanti di rumah.
Oke, jadi selamat mencoba morning tips pagi hari ini.
Saya Alfian Raharjo, sampai jumpa.